Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Sebagaimana diriwayatkan dalam sebuah hadis.
Kesucian adalah setengah dari iman.
Artinya menjaga kebersihan dan kesucian.
Adalah bagian dari ibadah.
Dan tak bisa dipisahkan dalam syariat Islam kita.
Nah, salah satu contohnya adalah tentang mandi wajib.
Nah, untuk membahas tema penting terkait fikih mandi wajib ini,
Seperti biasa sudah hadir bersama saya di studio.
Ada gurunda kita semua.
Assalamualaikum Pak Kiai.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Terima kasih sudah hadir di studio. Sehat hari ini, Pak Kiai.
Ini menjadi problem sederhana.
Tapi sering banyak orang luput, Pak Kiai.
Nanti kita akan bahas.
Pemirsa, bagi Anda juga yang memiliki pertanyaan.
Anda bisa mengirimkan pertanyaan Anda melalui nomor WhatsApp.
Yang tertera di layar kaca.
Apa yang pertama kali harus kita perhatikan?
Kalau saya biasanya langsung guyur aja.
Memang itu tidak salah.
Karena yang paling utama ketiga orang mandi wajib.
Itu adalah sayalanul ma'.
Meratakan air sekujur tubuh.
Oleh karena itu pesannya Mila.
Bedakan antara membersihkan dengan mensucikan.
Nah, itu berbeda ya. Iya.
Membersihkan itu sabun, sikat gigi.
Tapi mensucikan itu adalah.
Meratakan air kepada seluruh anggota badan.
Jadi buat teman-teman pemirsa.
Misalnya yang di rumahnya memiliki shower.
Atau misalnya pancuran air.
Itu sudah tidak ada problem.
Berdiri di bawah.
Sambil mengarahkan air ke semua bagian tubuh.
Ke sela-sela tubuh.
Misalnya kayak jari-jari tangan.
Maka selesai Anda merasa.
Bahwa air itu sudah rata.
Maka Anda sudah selesai.
Dalam artian mensucikan.
Anda sudah tidak punya hadas besarnya.
Baik karena hubungan suami istri.
Atau karena.
Haid misalnya.
Atau karena orang yang baru balik mimpi basah.
Nah, ini sudah selesai.
Setelah itu tugasnya.
Bisa jadi ditambahkan sabun.
Pakai sampo dan sebagainya.
Dulu tuh saya pahami.
Padahal kan sebenarnya ketika sudah air sudah rata.
Itu namanya suci.
Kalau misalnya terjadi hal yang seperti Mila tadi misalnya.
Dia sudah pakai sabun.
Itu air belum rata kepada semua anggota tubuh.
Dulu saya selalu dinasehati oleh guru saya.
Kalau seperti itu selesaikan pembersihannya dulu.
Anda mau pakai sampo dan sebagainya.
Tapi kemudian guyur itu.
Dengan air yang banyak.
Jadi seolah olah meratakannya.
Setelah melakukan pembersihan.
Tetapi ini tidak banyak disarankan.
Oleh para ulama yang terbaik.
Air ke seluruh anggota tubuh.
Anda menjadi suci.
Baru setelah itu problem kebersihan diselesaikan.
Oke, jadi itu yang penting adalah meratakan dulu.
Sebelum itu Pak Kiai, perlu nggak sih kita melafalkan niat dulu?
Iya, itu dalam mazhab yang tiga.
Jadi Islam itu.
Mazhab itu bukan berarti membelenggu.
Tapi kita kan tidak mungkin memahami.
Quran hadis itu dengan akal pikiran kita sendiri.
Kan kita harus punya kemampuan untuk itu.
Ada buku kesehatan.
Tapi kan belum tentu saya bisa jadi dokter.
Mazhab Islam yang banyak diikuti oleh ulama itu ada empat.
Ada mazhabnya Imam Syafi'i yang mayoritas orang Indonesia.
Kemudian mazhabnya Imam Ahmad bin Hambal.
Cara memahaminya itu beda-beda.
Ketika Rasulullah bersabda misalnya.
Maka semua pekerjaan kita.
Itu bergantung kepada niatnya.
Pekerjaan manusia itu kan dibagi dua.
Ada namanya ibadah mahdoh, ibadah yang betul-betul dimaknai sebagai ibadah.
Tapi ada yang namanya ibadah ghairu ma'doh.
Dia ibadah tapi ma'qulatul makna. Bisa dicerna oleh akal.
Wudhu dengan mandi.
Wudhu ini rasanya sulit untuk dipahami oleh manusia.
Kalau dia bagian pembersihan, tidak semuanya juga dibersihkan.
Kalau dia bagian dari pembersihan, kenapa bisa diganti dengan tayamum?
Nah, sementara mandi, kata Imam Abu Hanifah, itu unsur kebersihannya lebih nampak.
Karena semua orang itu pasti mandi.
Apa pun yang mau dia kerjakan, agamanya dia mandi.
Nah, oleh karena itu kata Imam Abu Hanifah.
Kalau ibadah yang seperti mandi itu tidak perlu niat.
Tapi kalau ibadah yang seperti

Maka dia perlu niat karena tidak bisa dicerna oleh akal.
Jadi yang pertama kali mazhab yang tiga ini sepakat perlu niat.
Jadi jangan lupa itu.
Sebelum meratakan air, ya niat dulu.
Saat showernya nyala misalnya sebelum masuk ke bawah shower itu niat.
Saya mau niat mandi untuk mengangkat hadas besar yang ada di dalam diri saya.
Ya, itu redaksinya bisa berbeda-beda.
Tetapi substansinya dia ingin mandi.
Bebas dari hadas besar.
Itu yang pertama.
Jadi jangan lupa niat ini.
Jangan sampai sudah mandi bersih-bersih, nggak niat.
Gitu loh ya.
Itu yang pertama.
Yang kedua ada namanya tata cara yang afdol.
Yang dibasuh itu anggota wudhu dulu.
Anggota wudhu dulu.
Jadi dia seperti berwudhu dulu.
Kemudian mengambil bagian yang kanan terlebih dahulu.
Setelah selesai dari apa yang harus dibasuh ketiga wudhu.
Baru dia memulai meratakan air.
Tapi tidak dengan niat wudhu ya?
tidak dengan niat wudu
hanya membasuh aja bagian wudu
Membasuh bagian wudhu, niatnya niat mandi.
Karena ini kan ibadah yang besar.
Maka yang kecil akan dapat include masuk di sana.
Itu yang perlu diperhatikan.
Nah, setelah itu beres, maka ambil bagian yang kanan.
Kalau tidak bisa sama.
Kalau showernya besar kan sama.
Tapi kalau dia mungkin pakai gayung.
Maka kalau punggung misalnya.
Kan bukan anggota wudhu tuh.
Tapi basuhlah bagian yang kanan dulu.
Baru kemudian yang sebelah kiri.
Aturannya nggak harus berapa kali gitu.
Aturannya bukan 1, 2, dan 3.
Tapi keyakinan kita bahwa air itu sudah rata.
Jadi kan bebannya akan beda.
Kalau misalnya gayungnya besar diginikan, itu kan rata.
Tapi gayungnya kecil.
Kecil gitu ya kayak mangkok ya beda lagi.
Buat saya itu nggak selamat gitu.
Karena nanti kita akan selalu ragu-ragu.
Bagian mana yang sudah terbasuh dan bagian mana yang belum terbasuh.
Itu konsep ketiga orang mandi besar.
Jadi membasuh bagian kanan.
Yakin dulu rata, baru kemudian mengguyur seluruhnya.
Mengguyur sampai air itu dirasakan sudah membasahi seluruh tubuhnya.
Nah, ini ada catatan nih buat perempuan.
Boleh jadi rambutnya itu suka diikat-ikat.
Ya kan ada perempuan yang panjang, rambutnya itu suka dikepang.
Kayak buntutnya kuda diikat-ikat.
Belum lagi kalau tekstur rambutnya kecil dan memang mengembang kan harus biasanya dikepang kecil-kecil.
Itu pun ulama berbeda pandangan.
Menyikapi seperti ini.
Dan itu terjadi di masa sahabat.
Jadi di masa sahabat sepeninggal Rasulullah itu kan banyak guru-guru masing-masing.
Ada yang ngajinya sama Ummul Mukminin Aisyah.
Nah, ini kebetulan ada ibu-ibu ngajinya sama sahabat Nabi yang bernama Sayyidina Abdullah.
Sayyidina Abdullah bin Ubay bin Salul ini adalah anaknya orang munafik sebenarnya.
Tapi beliau menjadi khiyarus sahabat.
Guru, kalau saya lagi mandi besar, kepangan saya ini harus dibuka nggak sih?
Gitu kan, diurai, diratakan gini.
Karena airnya kan harus sampai ke kulit kepala rata dan macam-macam.
Maka kemudian, ini dalam hadis ceritanya lucu nih.
Dia pindah pengajian nih.
Mungkin kalau ibarat pasien mau dapat second opinion.
Dia ngadu sama Ummul Mukminin.
Saya ini kalau mandi besar harus begini ya dibuka.
Itu kata guru di sana.
Kata Ummul Mukminin.
Kasih tahu guru yang sana ya.
Apa perlu dibotak sekalian supaya yakin air sampai kepada kulit kepalanya.
Itu menandakan bahwa dalam pandangan Ummul Mukminin Aisyah.
Dan ini kemudian diunggulkan oleh para ulama.
Karena guru yang laki itu kan pengetahuan.
Tapi Ummul Mukminin Aisyah ngomongnya beda.
Tidak.
Dia ngomongnya begini malah.
Ightasaltu ana wa Rasulullah. Ini mesranya rumah tangga Nabi.
Kapan-kapan boleh dibahas.
Saya ini mandi bersama dengan Rasulullah.
Dan saya dalam keadaan junub kan karena berhubungan suami istri.
Dan saya mengepang rambut saya.
Saat itu saya mandi tanpa mengurai rambut saya.
Hanya mengguyur air dengan deras.
Ada perasaan bahwa air itu sudah cukup membasahi itu.
Maka Rasulullah tidak memberikan komentar.
Itu menunjukkan bahwa cara mandi saya itu disetujui oleh Rasulullah.
Nah, di sinilah kemudian ulama berbeda pandangan.
Bisa jadi yang mewajibkan untuk menguraikan.
Dia tidak tahu hadis yang diriwayatkan oleh Ummul Mukminin.
Nah, ini sebetulnya.
Rasulullah kan memang sangat-sangat bil mu'minin.
Jadi apa yang dia dipahami oleh orang dan itu dibenarkan oleh bahasa.
Dikerjakan, sudah cukup Anda dalam beragama. Gitu.
Nah, itu buat yang perempuan yang rambutnya suka dibuat seperti itu.
Apalagi kalau rambut panjang kan memang diikat, dikepang.
Paling mudah itu sebetulnya sekarang.
Apalagi kalau di daerah yang air tidak terlalu sulit.
Ratakan saja sebanyak-banyaknya pada bagian kepala.
Dan saya pikir kalau orang meratakan satu badan.
Kan seringnya kan lewat kepala.
Boleh jadi basuhan ini kan sudah berkali-kali.
Boleh jadi bagian punggung cuma dapat sekali.
Bagian punggung dapat sekali.
Bagian belakang dapat sekali.
Tapi untuk sampai sekali-sekali yang di belakang.
Itu biasanya kan melewati bagian kepala.
Nah, itu menunjukkan bahwa Islam itu sebetulnya mudah.
Asal kita mengetahui apa yang diminta oleh agama.
Oke, jadi tidak ada secara prinsip tidak ada yang berbeda ya.
Mandi wajib antara perempuan dan laki-laki.
Yang perlu diperhatikan Yang penting semua anggota tubuhnya itu dialiri oleh air.
Oke, pertanyaan saya Pak Kiai.
Kalau shower itu kan gampang ya.
Tapi kadang-kadang ada rumah-rumah yang mungkin masih.
Nggak punya shower gitu.
Ada di bak besar gitu.
Tapi mesin pendorongnya mungkin mati atau lemah.
Jadi harus nampung di ember misalnya.
Nah, ini ada yang harus diperhatikan juga nggak?
Yang harus diperhatikan.
Orang yang sedang hadas besar.
Itu kan punya hadas.
Hadas itu padanannya sama dengan najis.
Kalau najis itu benda.
Maka air kencing itu najis misalnya.
Maka ini harus disucikan.
Kan tidak bisa sholat.
Harus wudhu dulu.
Nah, ini konsepnya sama.
Konsep yang harus diperhatikan adalah.
Kita sebaik mungkin air yang mendatangi anggota tubuh kita.
Baik yang terkena najis ataupun yang terkena hadas.
Bukan anggota tubuh kita.

Nggak bisa nyelupin gitu.
Bukan nggak bisa.
Tapi ada syarat tertentu.
Kalau saya punya celana.
Anak kecil saya.
Anak saya masih kecil dulu.
Kadang-kadang kan walaupun sudah pakai pampers.
Suka bocor, suka ini.
Ini disucikan dulu.
Mensucikan itu kalau anak-anak masih asi.
Kadang-kadang kan juga baunya nggak bau banget.
Kita kasih air sekali dua kali.
Itu sudah suci.
Dengan jumlah yang sangat sedikit.
Tapi kalau ada ember.
Airnya misalnya hanya seukuran ember yang ada seperti meja depan saya ini.
Yang tidak lebar.
Celananya ada di situ.
Air ada di situ.
Ini adalah konsep menurut ulama.
Kalau air didatangi.
Maka harus disebut dengan air banyak.
Air banyak itu kata Imam Syafi'i.
Dua kulah itu apa?

Kata Imam Abu Hanifah lain lagi.
Air banyak itu apa, guru?
Air banyak itu kata Imam Abu Hanifah.
Kalau kamu gerakkan pojok sana.
Maka pojok ujungnya ini tidak bergerak.
Wah, itu ukurannya besar sekali.
Tapi itu namanya pemahaman.
Itu tidak ada Qurannya.
Tidak ada hadisnya.
Tapi tanpa kita menggunakan logika para ulama.
Kita tidak bisa tahu sebetulnya apa ini.
Karena itu ketika mau mandi janabah.
Kalau Anda tidak punya shower.
Dan itu ada pada bab.
Bahwa itu adalah dua kulah 270 liter.
Sehingga kalau ada bagian yang tercelup.
Kan tidak merubah warna.
Tidak, ini tidak ada masalah.
Jadi nilai airnya masih tetap.
Masih suci dan mensucikan.
Kalau sucinya suci, Mila.
Tapi tidak mensucikan.
Kalau Anda ragu-ragu dengan jumlah liternya.
Yang bertemu dengan air itu gayung.
Bukan tangan Anda yang berhadas.
Kan Anda keluar dari hadasnya.
Prosesnya tangan masuk ke dalam tempat air.
Itu sudah tidak memberi pengaruh.
Karena ini bukan proses pensucian.
Ini adalah proses pembersihan.
Ini mantap sekali ya.
Ternyata ada hal detail.
Yang kita tuh harus perhatikan juga.
Jangan sampai luput.
Karena mempengaruhi juga. Iya.
Karena dalam Islam itu.
Dalam pemahaman ulama.
Air itu kan terbagi-bagi.
Ada air yang suci dan mensucikan.
Tapi tidak mensucikan.
Teh itu suci.
Tapi nggak bisa juga buat wudhu ya.
Ada air najis nanti yang memang sudah terkontaminasi dengan najis.
Nanti kita boleh bahas ya, Pak Kiai.
Walaupun sebenarnya sudah dibahas juga di bab toharoh.
Di segmen berikutnya.
Pemirsa, jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Ustadz, saya ingin bertanya.
Jika saat mandi besar.
Seseorang mengeluarkan hadas kecil.
Apakah wajib mengulang tahapan mandi wajib dari awal?
Atau hanya melanjutkan saja dan berwudu?
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Dalam episode Fikih Mandi Wajib.
Pak Kiai, tadi kita sudah dengar bersama.
Ada pertanyaan dari Mbak Nadifah.
Kalau misalnya sudah mandi wajib.
Kemudian kita ada keperluan hadas kecil.
Ngulang mandi besarnya.
Iya, dia berarti setelah itu.
Kewajibannya adalah berwudhu.
Karena itu sudah batal wudhunya kan.
Tetapi tidak berkaitan dengan proses dia mandi besarnya.
Nah Pak Kiai, apakah memang ada anjuran-anjuran khusus?
Misalnya setelah mandi besar.
Disunahkan untuk berwudu.
Itu seperti itu.
Dan sebelumnya juga sama.
Sebelumnya juga kita selain dengan niat gitu ya.
Tapi kita juga boleh jadi.
Kita membersihkan bagian yang mungkin menghalangi air.
Sebelum itu bisa jadi.
Atau kemudian ada plester yang menempel.
Tanpa kita sadar.
Nah, itu semuanya harus kita pastikan.
Dan pengguyuran air itu akan sampai.
Kepada tempat yang memang seharusnya kita basuh.
Jadi posisi mandi seperti berdiri.
Itu penting kan.
Karena kalau dia duduk misalnya.
Yang mungkin menghalangi sampainya air.
Itu yang harus diperhatikan ya.
Setelah mandi besar.
Dia sudah dalam keadaan berwudhu.
Ya tentu bagus juga.
Kalau dia habis itu melakukan ibadah kan.
Seperti karena dia sudah selesai berwudhu.

Kan Sayyidina Bilal itu masuk surga di antaranya.
Karena punya kebiasaan.
Beliau setiap selesai bersuci.
Itu selalu membarengi itu dengan.
Kalau sedang ada pekerjaan.
Cukup dua rokaat.
Tidak ada pekerjaan.
Ya dia sholat semampu yang dia lakukan.
Kalau sekarang kayaknya sulit ya.
kalau sekarang kayaknya sulit ya
Habis habis.
Habis mandi malah ngantuk.
Ngantuk tadi udah seger soalnya.
ini jadi pertanyaan saya
Berarti kalau misalnya.

sebelum mandi wajib
Kutek begitu ya. Sebelum mandi wajib.
Itu Jangan sampai ada.
Iya, karena itu menghalangi.
Itu harus betul-betul dipastikan.
Bahwa semua yang menempel di tubuh.
Sampainya air ke anggota tubuh.
Yang harus dibasuh.
Itu sudah dihilangkan.
Pak Kiai ada lagi?
Misalnya kemudian saya dulu waktu kecil.
Dengar seperti ini istilahnya?
Kalau misalnya haid.
Jangan potong kuku.
Potong rambut, jangan sisiran.
Bagian-bagian tubuh yang kemudian masih belum bersih.
Ini akan kemudian bahasanya nanti akan mencari nih.
Menggugat lagi.
Karena belum dibersihkan dengan mandi wajib.
Ini sepenuhnya benar atau bagaimana Pak Kiai?
Benar salah itu nanti.
Kita akan pastikan di akhirat.
Tapi kalau pertanyaannya seperti itu.
Itu memang.
Ada pendapat yang seperti itu.
Dia menganalogikan hadas yang menempel pada tubuh kita.
Itu seperti najis kan.
Kalau najis itu harus disucikan.
Kalau kita bersentuhan dengan barang najis.
Celana kita atau apa pun kan dibersihkan.
Selama itu tidak dibersihkan kan najisnya masih nempel kalau tidak suci kan.
Nah, sama dengan orang yang berlogika seperti itu.
Bahwa ketika saya misalnya anak perempuan saya haid.
Terus ada rambut yang lepas.
Rambut ini kan dalam keadaan junub.
Maka rambut ini harus dibasuh.
Nah, sementara kalau disisir hilang bagaimana nanti?
Nanti katanya ada rambut itu dibangkitkan dalam keadaan belum suci.
Kalau soal itu lain perkara buat saya.
Tapi perkaranya orang yang mengatakan itu harus disimpan.
Itu harus dibasuh.
Dia juga punya logika fikih yang benar.
Tetapi ada orang lain yang berpendapat berbeda.
Bahwa hadas itu bukan najis.
Jadi hadas itu adalah kondisi ketiga badan saya.
Itu melakukan kegiatan yang kemudian menjadikan orang tersebut disebut junub.
Berhubungan suami istri dan sebagainya.
Haid dan sebagainya.
Bersuci itu pada konteks apa?
Pada konteks saya ingin mensucikan diri saya.
Berarti anggota tubuh saja yang ada.
Itu yang kewajiban saya.
Jadi ketika sebelumnya misalnya menggunting kuku.
Atau misalnya rambutnya ada yang rontok.
Apa harus dibasuh?
Pendapat yang kedua ini mengatakan nggak harus dibasuh.
gak harus dibasuh
Logikanya apa? Logikanya menarik ini.
Kata mereka bahwa persoalan perempuan haid menyisir rambutnya rontok dan sebagainya.
Itu termasuk dalam kaidah fikih namanya umumul balwa.
Umumul balwa itu adalah satu kejadian yang sering terjadi.
Dialami oleh banyak orang.
Dan rasanya mustahil tidak diketahui oleh Nabi.
Nabi istrinya kan perempuan juga.
Pasti pernah haid.
Apakah ketiga itu nyisir atau tidak nyisir.
Rontok atau tidak rontok.
Itu pasti terjadi.
Tetapi kita ketika tidak ditemukan hadis.
Yang mengatakan Nabi bilang jangan nyisir.
Kalau rontok simpan, basuh.
Itu tidak didapatkan.
Padahal perkara ini terjadi sering.
Dihadapi oleh begitu banyak orang.
Dan rasanya mustahil Nabi tidak tahu.
Ini pendapat yang kedua yang mengatakan ya sudah.
Yang dimandikan itu apa yang ada.
Bukan apa yang tidak ada.
Kata yang satu hati-hati.
Enggak lah, yang tidak ada sekarang.
Waktu ada kemarin.
Itu kan dalam keadaan junub.
Pemirsa bisa mengambil di antara dua pilihan pandangan ini.
Yang memang itu juga difatwakan.
Oleh dua kelompok ulama.
Yang kedua-duanya tidak pernah saya ragukan.
Dan integritas moralnya.
Dalam memberikan fatwa.
Jadi silahkan mana yang cenderung ke mana begitu ya? Mana yang Anda yakini, Anda cenderung ke mana.
Asal dia memahami filosofinya.
Ini hadas, cukup dengan apa yang ada.
Oh, ini satunya mengatakan enggak harus disimpan hati hatinya.
Karena ini terjadi ketiga hadas.
Itu bagian dari anggota tubuh saya.
Yang saya punya kewajiban untuk mensucikan.
Maka kalau dia terlepas harus saya jaga.
Ini pertanyaan juga.
Misalnya pasangan suami istri setelah jima begitu.
Bagaimana? Apakah memang langsung mandi?
Bagus kalau langsung mandi.
Kadang-kadang kan karena malam misalnya.
Malas gitu, Pak Kiai.
Boleh, nggak apa-apa ya? Boleh.
Boleh dia menunda.
Tetapi tidak boleh ditunda.
Ke waktu yang menghalangi dia dari kewajiban sholat.
Berarti batas akhirnya sebelum subuh.
Nggak boleh mandinya jam 9.
Karena waktu sholat subuh gimana caranya?
Jadi itu jangan malas sampai di situ.
Kalau bicara misalnya dingin atau tidak dingin.
Itu relatif kan.
Kita juga sering kok bepergian pagi hari.
Bisa mandi hanya untuk mengejar penerbangan pertama.
Apalagi mengejar penerbangan subuh kan.
Harusnya dia juga tidak beralasan yang seperti itu.
Jadi tidak, sebenarnya tidak merepotkan ya, tinggal.
Kalau misalnya mau tidur dulu.
Tapi yang penting kata ke dalam agama.
Yang kemudian ada tuntunan dalam agama itu paling tidak berwudhu terlebih dahulu.
Oh, ada berburu.
Tapi apa pun yang terjadi.
Itu bukan sesuatu yang wajib.
Tetapi membersihkan badannya itu menjadi satu hal yang didorong oleh para ulama.
Karena nasihat umum agama itu tidak tidur dalam keadaan yang tidak bersih.
Itu note yang harus kita ingat betul.
Pak Kiai, saya ingin kembali sebenarnya membahas soal air.
Ini kan juga penting ya.
Tadi kan di awal.
Sarana.
Karena itu yang kemudian menjadi wasilah untuk kita betul-betul bersih atau tidak. Gitu.
Boleh sedikit kita bahas tentang airnya ini.
air yang seperti apa sebenarnya yang pas
Airnya kan harus air yang mengalir tadi.
Kayak shower, pancuran itu.
Atau air dalam jumlah yang sangat besar.
Kayak di masa lalu misalnya.
Ada sungai jernih.
Begitu mandi junub, mandi besar itu sederhana aja.
Masuk aja ke sungai.
Kemudian tahan napas sebentar.
Itu sudah pasti airnya rata.
Nah, saya mau tanya Pak Kiai.
Dalam kondisi misalnya sulit air bersih lah bisa dikatakan begitu.
Air bersih ini hanya cukup untuk misalnya untuk kebutuhan minum.
Tapi ada sungai besar.
Tapi ya kita tahu lah ya sungai di Indonesia kebanyakan seperti apa bentuknya, mungkin warnanya, baunya. Iya.
Makanya Mila, dalam agama orang yang kehilangan air itu bukan berarti kehilangan air secara fisik.
Tapi dia dihukumi seperti orang faqidul ma' yang tidak punya air.
Ini contoh fikih lama nih.
Tapi untuk sampai ke sana sumur itu ada binatang buas di situ.
Maka saya tidak dianggap tidak memiliki air.
Kalau kasusnya seperti itu, maka dia dianggap dia tidak memiliki air.
Maka dia boleh mengganti mandi besar itu dengan melakukan tayamum.
Jadi setelah tayamum bisa melaksanakan.
Bisa melaksanakan ibadah.
Nah, kalau kemudian bertanya, konsep yang ideal air itu kan air banyak.
Maka air yang mendatangi badan kita.
Kalau kemudian airnya tidak banyak, tapi di situ ada keran air.
Maka ketika mandi, nyalakan keran air itu.
Sehingga, jadi jangan langsung mandi ya.
Tapi misalnya air itu tunggu sampai agak penuh lah di bak itu.
Kemudian nyalakan air.
Sehingga kita punya gambaran bahwa air yang kita ambil ini itu air yang baru mengalir dari keran itu.
Nah, itu namanya kehidupan modern ikut membantu.
Mengganti peran air banyak ini.
Mungkin embernya kecil.
Tapi airnya terus menerus.
Sama logikanya dengan celana anak kecil tadi.
Kalau Mila punya balita, masukkan ke ember.
iya itu jadi repot sendiri
Kalau cuma air yang ada di ember, maka tidak mensucikan.
Karena itu air sedikit.
Tapi Mila nyalakan keran sampai tumpah-tumpah.
Maka itu kan dianggap sirkulasi air datang.
Dan itu sudah suci.
Dan itu sudah suci.
Sama dengan mandi.
Jadi kalau Anda mandi di bak mandi yang kecil.
Tidak memenuhi kriteria dua kulah tadi.
Tunggu sampai penuh.
Semaksimal mungkin sebelum Anda suci.
Tidak ada anggota tubuh yang masuk ke sana.
Gunakan alat bantu seperti gayung.
Oke, baik.
Pak Kiai, kita akan bahas lagi di segmen berikutnya.
Pemirsa, Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu ini.
Pemirsa, terima kasih Anda.
Menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode.
Pak Kiai. Tadi.
Apa.
Showernya dan ada bak yang besar. Jadi.
Kalaupun yang kecil nggak apa-apa, tapi nyalakan.
Terus kerannya. Pak Kiai, saya waktu
Kecil pernah mendengar begini, jangan.
Wudhu pakai air yang panas.
Iya. Makruh. Betul, betul.
Karena terjemur matahari.
Jadi di masa lalu.
Arab itu kan sulit air. Jadi mereka.
Suka menampung air. Nah, air.
Itu ditampung di satu tempat.
Kayak kubangan gitu. Yang
Kemudian terkena sinar matahari.
Secara langsung. Maka ketiga.
Air itu panas, ya karena.
Sinar matahari misalnya jam 2 siang.
Jam 1 siang. Kan dia dijemur dari
Panas, itu hukumnya makruh.
Kata Rasulullah. Itu berlaku juga untuk mandi wajib?
Berlaku juga untuk mandi wajib itu sarana.
Untuk bersuci. Nah, kapan
Hilang makruhnya kalau dia menjadi dingin.
Di malam hari. Itu.
Betul itu yang disampaikan, tapi.
Tapi dia secara langsung.
Jadi kalau misalnya airnya anget karena kena.
Sinar matahari dari toren gitu, airnya tampungan gitu.
Itu tidak menjadi makruh.
Kenapa demikian? Karena di masa lalu.
Rumah-rumah di masa dulu.
Kan sederhana. Boleh jadi.
Ketika musim panas.
Atau terik matahari, dia tetap terasa.
Bisa menembus air yang di situ. Tapi itu kan.
Tidak dimakruhkan. Yang dimakruhkan.
Itu biasanya air yang.
Ditampung di luar rumah.
Yang kemudian langsung.
Terkena sinar matahari.
Misalnya sudah kepepet, memang perlu.
Harus segera ya itu hukumnya makruh.
Gitu. Dan itu panas matahari.
Kalau air misalnya.
Di beberapa daerah di Indonesia itu kan memang.
Air bersih sulit ya, misalnya saluran.
PDAM-nya juga belum ada, harus nampung air hujan.
Misalnya, Pak Iya, air hujan tidak.
Masalah ya. Bahkan air hujan itu air.
Yang penuh dengan keberkahan. Itu.
Nah, tapi biasanya Pak Kiai kan ada.
Yang nampung air hujan tuh di tong-tong besar.
Kadang-kadang kita tuh.
Saya tuh punya pengalaman misalnya liputan ke daerah.
Kadang-kadang memang kebersihannya.
Agak kurang. Nah, kadang.
Kalau kita karena sudah kepepet.
Ya kan, karena nggak ada air bersih.
Akhirnya pakai air hujan yang ada nggak masalah.
Karena kan itu kotor, bukan najis.
Airnya, bukan tidak suci. jadi Beda ya.
Bedakan gitu loh. Dan.
Kalaupun dalam kondisi seperti itu.
Kita kan pertimbangannya hanya penyakit kulit.
Bukan penyakit yang membahayakan.
Artinya kalau dalam kondisi.
Bertemu dengan air seperti itu.
Maka boleh jadi tinggalkanlah.
Hal-hal yang misalnya.
Harus membutuhkan air itu masuk ke mulut.
Artinya ketiga mandi.
Pakai air itu. Tapi untuk berkumur-kumurnya.
Beli air mineral gitu.
Nah, itu adalah.
Cara supaya saya tetap bisa.
Bersuci dalam kondisi air yang seperti itu.
Oke, saya juga tertarik.
Tapi jangan lupa ya air yang dia.
Air hujan yang kayak begitu itu.
Sunnahnya baiknya itu ditutup ya.
Dikasih penutup.
Kalau sudah penuh gitu. Karena kan.
Kita tidak tahu kan apa yang.
Masuk bisa jadi kotoran burung.
Kalaupun jumlahnya tetap banyak.
Tidak berubah warna, rasa, dan.
Bau. Tetapi sebagai manusia.
Rasanya sulit lah untuk mengambil.
Air di dalamnya pernah ada kotoran.
Burung. Jadi itu adalah bagian dari ibadah.
Kalau Mila lagi liputan.
Ke daerah terpencil, kemudian.
Lihat ada tempat penampungan air yang terbuka.
Di sisi kanan kirinya.
Ada kayu triplek yang bisa.
Untuk menutup itu tutup.
Atau ada pelepah dari pohon.
Kelapa yang sudah tidak digunakan, tutuplah itu.
Jadi tidak harus semua.
Yang tertutup tapi setidaknya ada.
Penutup yang sehingga tidak mudah kotoran itu.
Kita kan kalau malam pun di rumah.
Itu disuruh sama Nabi menutup.
Bejana minum, menutup pintu.
Sambil membaca bismillah dan sebagainya.
Kadang-kadang kan kalau kita misalnya.
Berpikir apa bedanya ya kalau hanya ditutup.
Nggak menutup semuanya.
Tapi memang ada hikmahnya ya. Seperti itu. Baik.
Pak Kiai, ini menarik.
Sekali pembahasan mandi wajib ini.
Penting, detail, ini juga insya Allah.
Pasti bermanfaat juga bagi para pemirsa Gapai.
Tapi tidak terasa kita juga sudah sampai.
Di penghujung program Gapai Kemuliaan, semoga apa yang
Tadi kita bahas, pemirsa, bisa menjadi.
Bekal bagi kita semua untuk menjalani hidup yang
Jauh lebih baik lagi dan insya Allah menjadi.
Hamba Allah yang lebih bertakwa. Amin ya.
Saya Mladia Rahma dan juga Kiai.
Haji Muhammad Faiz undur diri. Terima kasih atas kebersamaan Anda.
Insya Allah kita akan jumpa.
Pada Gapai Kemuliaan berikutnya.